AB, pria berusia 36 tahun, warga Desa Karangsari, Kecamatan Sruweng, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah,
Tega menghabisi nyawa istrinya sendiri pada Kamis pagi.
Korban dihabisi suaminya dengan dibacok menggunakan sebilah sabit pada sejumlah bagian tubuhnya.
Akibat mengeluarkan banyak darah, nyawa korban tak bisa diselamatkan.
Jasad korban ditemukan dalam kondisi bersimbah darah di ruang tamu rumahnya.
Berdasarkan keterangan sejumlah saksi, aksi penganiayaan yang mengakibatkan nyawa korban melayang ini
Diduga terjadi akibat cekcok antara pelaku dan korban.
Usai menghabisi nyawa istrinya sendiri, pelaku berupaya melakukan bunuh diri.
Dengan cara membacok kepalanya sendiri beberapa kali.
Namun berhasil digagalkan oleh sejumlah tetangga yang mengetahui aksinya.
Itu kemungkinan besar dugaan saya ya berantem lah.
Berantem dengan senjata tajam. Ya buktinya luka-luka.
Tapi ada suara-suara teriakan atau apa nggak sebelumnya, tetangga itu dengar nggak?
Saya sendiri nggak mendengar.
Ada warga sekitar lokasi korban itu datang ke rumah saya kasih kabar kalau ada pembunuhan.
Terus saya meluncur ke TKP.
Saya melihat sudah terbujur korban.
Jasad korban kemudian dibawa ke kamar jenazah RSUD Dr. Sudirman Kebumen.
Untuk selanjutnya diserahkan.
Kepada pihak keluarga dan dikebumikan.
Sementara pelaku dilarikan ke Rumah Sakit Muhammadiyah Sruweng.
Hingga berita ini ditayangkan, pihak kepolisian Resor Kebumen masih melakukan penyelidikan.
Dan belum bersedia memberikan keterangan resmi.
Bambang Jati Asmoro, Kebumen, Jawa Tengah.